Selalu siap, Raden.
Aku akan ikut berperang.
Sampai titik darah penghabisan.
Demi tetap tegaknya Pajajaran.
Terima kasih banyak.
Kalau begitu, ayo kita berangkat.
Turunkan Prabu Siliwangi dari tahta.
Siliwangi Raja yang kejam.
Siliwangi raja yang kejam.
Siliwangi tidak pantas jadi raja.
Percaya kepada kalian.
Akan berjuang untuk Pajajaran.
Hingga titik darah penghabisan.
Hidup Kesatria Pajajaran!
Ada apa itu, Kang?
Sepertinya bakal terjadi perang besar.
Saya harus secepatnya.
Melaporkan hal ini ke Sang Prabu.
Ampun Gusti Prabu. Izinkan kami berangkat terlebih dahulu.
Kami akan mencegat Argadana dan pasukannya sebelum mereka memasuki kota raja.
Kalau begitu kami mohon pamit.
Bergabunglah dengan pasukan.
Sandika Gusti Prabu.
Pasukan, segera bergerak ke pos masing-masing yang sudah ditentukan.
Hancur.
Bunuh!
Hidup
Bocah salah.

Balik.
Aku.
Aku
Kenapa kamu masih berada di sini?
Penjaga keamanan istana.
Aku sengaja menunggu kalian.
Sebelum kita maju ke medan perang.
Kita sama-sama berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala.
Baiklah kalau begitu, Rai.
Silahkan, kamu yang memimpin doa.
Aku ingin maju ke medan perang.
Kau ingin berperang?
Untuk apa, putraku?
Saja mereka yang berperang.
Ibunda tidak ingin terjadi sesuatu.
Tidak bisa, Ibunda.
Aku harus ikut serta.
Karena ini adalah kesempatan yang sangat baik.
Aku akan menunjukkan.
Kepada Ayahanda Prabu.
Bahwa aku adalah putranya yang paling layak.
Menjadi putra mahkota.
Kamu tidak perlu khawatir.
Keponakanku tidak perlu.
Bukan Argadana yang dulu.
Argadana yang sekarang.
Adalah Argadana yang
Paman Argadana menjadi sakti mandraguna.
Argadana sudah banyak mengumpulkan pusaka-pusaka sakti.
Yang memberikan kekuatannya yang tak terduga.
Yang terjadi ke kerajaan Pajajaran.
Itu adalah akibat.
Yang dimiliki Argadana keponakanku.
Benar yang dikatakan uakmu.
Kian Santang terbunuh di peperangan.
Tidak lagi mempunyai saingan.
Untuk menjadi Raja Pajajaran.
Rai Kentring Manik.
Dan keponakan tercintaku.
Asal kalian tahu.
Aku sudah mengerahkan seluruh warga-warga Pajajaran.
Unjuk rasa besar-besaran kepada kerajaan Pajajaran.
Jadi keponakan tercintaku Raden Surawisesa.
Tidak perlu susah payah.
Untuk menjadi seorang raja.
Baiklah kalau begitu.
Walhamdulillahirabbil.
Kalian sudah siap? Kami selalu siap, Raden.
Aku akan ikut berperang.
Sampai titik darah penghabisan.
Demi tetap tegaknya Pajajaran.
Terima kasih banyak, Raden Arya Kemuning.
Kalau begitu, ayo kita berangkat.
Tahan mereka. Jangan biarkan mereka.
Istana. Kami.
Mundur sebelum tuntutan kami.
Penuhi. Tuntutan? Tuntutan apa? Kami.
Siliwangi turun dari tahta. Dia raja yang kejam.
Benar. Bencana alam yang terjadi pasti kutukan dari Maha Agung untuk menghukum kejoliman Siliwangi. Berani sekali kalian bicara seperti itu.
Pajajaran sedang menghadapi serangan musuh.
Kalian malah menuntut yang tidak-tidak.
Siapa yang menyuruh kalian?
Siapa yang nyuruh?
Tangkap mereka semua.
Jika aku telah berbuat zolim kepada kalian.
Maka dari itu.
Aku bersedia untuk turun tahta.
Ampun, Gusti Prabu.
Hamba datang melapor.
Argadana beserta pasukannya.
Sudah sampai di Dukuh Kawu.
Mereka sudah mendekati perbatasan di kota raja.
Mereka beserta beberapa tokoh penting lainnya.
Lanjutkan pengintaian kalian.
Sandika Gusti Prabu.
Dengar rakyatku semua.
Musuh sudah semakin mendekat.
Dan aku minta.
Kepada kalian semua untuk pergi dari sini. Aku tidak ingin kalian menjadi korban.
Pergilah kalian. Kembalilah kalian semua. Bubar. Bubar semua.
Kakang Sancang Lodaya. Gusti Prabu.